Petugas ini melakukan penyemprotan disinfektan kepada para penumpang bus antar kota yang tiba di Kampung Rambutan, Rabu sore.
Tindakan ini merupakan bagian dari pengetatan perjalanan pasca larangan mudik 18 hingga 24 Mei.
Para pemudik terpantau memadati terminal.
Di mana sebelumnya bus antar kota tidak diizinkan beroperasi di Terminal Kampung Rambutan selama aturan larangan mudik.
Pada Selasa, 76 bus antar kota yang membawa 1.700 penumpang luar daerah yang tiba di Terminal Kampung Rambutan.
Kebanyakan penumpang mengakui sengaja untuk menghindari aturan larangan mudik.
Dari Subang, kerja di Bekasi, nah, pulang kampungnya itu pas tanggal 5, pas tanggal 5 gitu. Sekarang ini kan udah dari kampung nih anak dari Bogor kemarin tuh, sama barengnya sama saya, sama anak saya. Cuma saya ke Bogor dulu, langsung ke Subang. Nah, sekarang mau pergi lagi, saya kan ke Bekasi kerja, berhubung saya anak saya masih ini, saya ngantar dulu anak ke Bogor.
Saya sekarang kan menuju ke majikan saya di kampung, eh bukan di kampung, di Pasar Minggu, Ragunan, Jakarta Selatan.
Niat saya dari kampung ke sini mau kerja gitu.
Petugas juga menyeleksi secara acak penumpang dari luar daerah untuk mengikuti tes COVID-19 melalui tes antigen ataupun genos secara gratis.
Pengelola juga menyiapkan dua bus untuk kebutuhan mobilisasi.
Pemudik terkonfirmasi positif.
Untuk di sini kita menyediakan rapid test antigen per hari itu ada 200.
Dan untuk genos kita menyediakan 2.600 kantong genos.
Dan untuk rapid antigen sendiri itu tidak sesuai stok, tapi kita menyeleksi atau sampling penumpang sebanyak-banyaknya.
sejak dua ribu delapan belas penumpang di kampung rambutan telah menyeleksi antigen yang terkenal
Mei, ada satu penumpang terkonfirmasi positif COVID-19 yang langsung dirujuk ke Wisma Atlet.
Reza Ramadan, Urip Handoyo, Jakarta.